Aku tidak bisa. Sekarang aku sedang mencari Bunda Subang Larang.
Bunda Subanglarang.
Putraku, kenapa kau mencari ibundamu?
Bukankah ibundamu sudah meninggal?
Dan dia sudah kita makamkan.
Tidak, kita tidak menguburkan jasad ibunda.
Jaga Dewa Batara.
Bagaimana mungkin itu terjadi?
Ibunda masih hidup, Ayahanda.
Aku pun juga melihatnya dalam penerawanganku.
Apa yang dikatakan oleh Raden Kian Santang.
Jaga Dewa Batara.
Baiklah kalau begitu. Syekh Nurjati, tolong kembali.
Dan kau pun.
Berapa

Kau bukan ibundaku.
Tatap mata Bunda, Nak.
Kau pasti bisa mengenaliku.
Jadi benar ini ibunda.
Alhamdulillahirabbilalamin.
Akhirnya aku bertemu dengan ibunda.
Akhirnya kau mengenaliku.
Aku selalu ingin bersama.
Ibunda.
Kenapa wajah ibunda berubah?
Apa yang terjadi, Ibunda?

kau langsung kesel
aku yang memhaltikan siang aku

aku juga setaja tentangmu
aku aldang dengan tenang
kau gunakan alat
kau keras memriasikan hidup kita

kamu juga itu
Rai.
kamu pampis himself
Kamu jangan pernah tertipu dengan omongan yang manis itu, Rai.
Dia adalah seorang pembunuh.
Yang seharusnya kau tangkap dan dihukum mati.
Ini adalah Ibunda Raka.
Kenapa kau melindungi dia?
Terima ini, Rai.
Aku terpaksa menyerang.
Karena kau melindungi seorang pembunuh.
jangan lupa like share dan subscribe
munda munda sebang larang
Bunda.